Presiden Joko Widodo akan segera menandatangani peraturan presiden mengenai perizinan mobil listrik.
Kali ini dilakukan salah satunya untuk membantu penanganan masalah polusi udara, khususnya di kota Jakarta.
Hingga saat ini Perpres belum ditandatangani oleh Presiden karena draft Perpres belum diserahkan kepada Presiden.
Setelah diterima, Presiden Jokowi menyatakan akan segera menandatanganinya.
Setelah Perpres ditandatangani, Presiden berharap infrastruktur untuk menunjang kendaraan listrik berjalan segera dibuat.
Pengadaan transportasi publik berbasis tenaga listrik juga diharapkan dapat mengatasi masalah polusi udara yang saat ini sedang melanda kota Jakarta.
Segera bisa dimulai dan kita juga bisa langsung menyiapkan infrastruktur dalam rangka menunjang mobil listrik ini.
Saya kira ke depan semua negara mengarah ke sana semuanya.
Nggak polusi, penggunaan bahan bakar non fosil.
Mestinya sudah dimulai, kita harus mulai segera paling tidak transportasi umum.